Pemilihan kepala daerah serentak kembali digelar pada Desember 2020 mendatang.
Namun demikian pandemi COVID-19 yang belum berakhir.
Membuat sejumlah pihak mengusulkan agar pilkada ditunda setidaknya hingga awal tahun depan.
Pengerahan massa selama masa pilkada dikhawatirkan memicu peningkatan jumlah penderita COVID-19.
Banyak pihak khawatir pilkada bisa memunculkan klaster baru penyebaran virus corona.
Desakan untuk menunda pilkada semakin menguat setelah ketua dan dua komisioner KPU.
Serta puluhan calon peserta pilkada dinyatakan positif COVID-19.
Dua ormas besar Islam, Nahdlatul Ulama dan PP Muhammadiyah, juga telah menyampaikan sikapnya.
Kedua ormas ini meminta agar pemerintah menunda pelaksanaan pilkada.
Karena alasan keselamatan dan kesehatan warga.
Melalui konferensi pers secara daring pada Senin 21 September 2020.
Undurkan diri dari program organisasi penggerak. Sekretaris Umum PP Muhammadiyah Abdul Mu'ti meminta KPU bersama DPR dan Kementerian Dalam Negeri Menurut Ketua Majelis Dikdasmen
Meninjau kembali pelaksanaan pilkada yang rencananya akan
Digelar pada 9 Desember mendatang. Rupiah sebaiknya digunakan untuk mengatasi dampak pandemi.
Selain dua ormas Islam, Nahdlatul Ulama dan Muhammadiyah, Majelis Ulama Indonesia atau MUI.
Juga baru saja mengeluarkan taklimat terkait pelaksanaan Pilkada serentak 2020.
MUI menilai pelaksanaan pilkada saat pandemi COVID-19 merupakan kebijakan yang dipaksakan.
Dan saat ini kami sudah tersambung melalui sambungan Zoom dengan Sekretaris Komisi Fatwa MUI,
Bapak Asrorun Niam Soleh.
Assalamualaikum, selamat sore Pak Niam.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore Mas Aldi, gimana kabar?
Alhamdulillah baik Pak Niam, MUI baru saja mengeluarkan taklimat terkait Pilkada 2000.
Maksud dan tujuan diterbitkannya taklimat ini apa, Pak?
Ya, yang pertama kita, halo?
Ya, silakan Pak, dilanjutkan.
Kita sebagai wadah musyawarah ulama, ulama dan juga
Cendekiawan Muslim memiliki tanggung jawab untuk menyelesaikan masalah-masalah yang dihadapi oleh bangsa.
Adalah salah satu wujudnya adalah untuk memberikan rekomendasi, memberikan catatan dalam perspektif keagamaan pada masalah-masalah sosial kemasyarakatan.
Nah, hari ini kita masih berada di dalam kondisi.
Wabah COVID yang belum sepenuhnya terkendali.
Pada satu sisi kita memberikan apresiasi yang luar biasa kepada seluruh pihak, kepada pemerintah, kepada masyarakat, yang kepada tenaga medis, kepada para ilmuwan yang terus mengikhtiarkan penyelesaian dan juga penanggulangan kasus COVID-19.
Dan tentu kita berharap agar pemerintah bersama-sama elemen masyarakat.
Fokus dan kompak dalam menjaga kesehatan jiwa bagi masyarakatnya.
Nah, ketika ada pertimbangan tertentu di mana kepentingan politik dan juga kepentingan keselamatan jiwa, maka keselamatan jiwa harus didahulukan.
Dan atas dasar itulah kemudian Majelis Ulama Indonesia secara khusus mengeluarkan taklimat.
Di sisi satu kita memberikan apresiasi, tetapi di sisi yang lain kita memberikan suggest, memberikan.
Saran agar kalau memang memungkinkan energi kita harus difokuskan untuk kepentingan penanganan COVID.
Termasuk juga kebutuhan finansialnya, kebutuhan anggarannya.
Nah, tetapi ketika memang.
Keputusan politik sudah diambil, di mana ulil amri memegang mandat kemaslahatan publik.
Maka risiko untuk penularan harus ditekan semaksimal mungkin.
Salah satu titik krusialnya adalah pada saat kampanye.
Maka pemerintah harus memberikan jaminan agar pelaksanaan proses-proses tahapan pemilu itu tidak membahayakan.
Masyarakat yang kemudian mengancam jiwa masyarakat.
Kuncinya itu sebenarnya. Ya, Pak Nia.
MUI kan mengeluarkan taklimat ini dengan pendekatan syariat agama begitu.
Dan MUI mengatakan bahwa wajib jika pilkada ini harus ditunda.
Apakah kemudian jika pilkada ditunda, ini saya ingin bertanya apakah ini melanggar syariat-syariat?
Atau ketentuan-ketentuan agama yang digunakan MUI dalam pendekatan mengambil keputusan untuk talimat ataupun fatwanya?
Jadi pertimbangan keagamaan ini diambil.
Dalam kerangka pewujudan kemaslahatan publik.
Sebagai salah satu referensi di dalam pengambilan kebijakan yang bersifat publik. Nah,
Siapa pengambil kebijakan itu adalah ulil amri.
Di dalam hal ini adalah pemerintah bersama DPR dan juga KPU.
Sebagai pihak yang memiliki otoritas.
Nah, MUI tidak di dalam kapasitas.
Maksa untuk penolakan, tetapi hanya memberikan pertimbangan keagamaan.
Tetapi bisa jadi ada pertimbangan lain yang seperti kita tahu sudah ditetapkan.
Ya itu tetap jalan terus.
Kalau toh itu dianggap sebagai sebuah kebijakan yang lebih maslahat di antara berbagai kemungkinan kemungkinan itu.
Maka harus ada mitigasi risiko dengan pendekatan darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Baik, Pak.
Dari kemafsadatan harus didahulukan.
Dalam konteks ini maka titik titik kritis terjadinya kumpulan konsentrasi massa yang punya potensi terjadinya penyebaran harus dimitigasi.
Baik, ada unsur juga Ulil Amri sebagai pengambil keputusan.
Terima kasih Pak Asrorun Niam Soleh, Sekretaris Komisi Fatwa MUI sudah bergabung bersama kami.